Di antaranya Jakarta, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Profesional ya gitu. Ya kok, seperti kita tahu lah Koko awal karirnya bukan sebagai pemain basket atau
Mbak Davira, mungkin bisa diceritakan sudah berapa lama tinggal di New York dan aktivitasnya sekarang apa aja sih, Mbak, selama bulan Ramadan ini?